Dan saat ini kita sudah terhubung dengan kuasa hukum Abu Bakar Ba'asyir, Ahmad Midan di Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Midan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mbak Fania. Iya.
Pak Midan, saya mau minta tanggapan dari kuasa hukum atas persetujuan Presiden untuk membebaskan klien Anda Abu Bakar Ba'asyir.
Dari respon kuasa hukum dan juga respon klien Anda sendiri seperti apa, dan kalau bisa digambarkan kondisi Pak Abu Bakar Ba'asyir seperti apa saat ini?
Yang pertama tentu respon keluarga.
Kebetulan tadi hadir dua putranya ya, Ustadz Iim dan Abdul Rasid.
Memang keluarga itu sangat berharap ayahnya bisa bersama-sama keluarga, apalagi usianya sudah lanjut dan sakitnya cukup serius.
Oleh karena itu memang sangat berharap dan.
Ini ya sekali lagi adalah bukan sekedar harapan ya.
Kalau bisa memang bisa terlaksana dengan baik, ya lancar.
Bahwa Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ayahnya ini bisa bersama keluarga kembali.
Itu harapan keluarga.
Begitu juga kami ya.
Karena kami dan keluarga itu sudah berusaha sedemikian rupa.
Sejak lama dari awal sakit kita mengirim surat ke.
Instansi yang berwenang untuk itu ya.
Baik itu ke Dirjen Lapas, ke Menkumham, ke Presiden juga tentang kondisi Ustadz yang relatif sudah uzur dan memiliki sakit yang cukup serius begitu.
Dan pernah ya beberapa bulan yang lalu memang sudah ada respon juga bahwa.
Dari Menteri Pertahanan, Pak Riyad mengutus ajudannya ke sana.
Kemudian beliau sendiri datang.
Ada inisiatif pemerintah untuk memulangkan Ustadz Abu ke rumah begitu.
Itu sudah beberapa bulan yang lalu.
Ditindaklanjuti juga oleh surat kita yang memang sesuai dengan apa yang dijanjikan begitu.
Jadi ini betul-betul satu harapan dan kami menyambut gembira tentang.
Apa namanya, ada rencana pemerintah dalam hal ini melalui penasihat hukumnya Pak Jokowi, Pak Yusril, dan tadi Jumat ketemu dengan saya menyampaikan segala sesuatu yang berkaitan dengan apa namanya keinginan untuk membebaskan Ustadz.
Dan kondisi Ustadz saat ini sudah hampir beberapa tahun yang.
Ya, hampir 2 tahun.
Beliau menderita 3 sampai 4 tahun lah ya.
Beliau menderita sakit yang berkaitan dengan kakinya.
Tapi alhamdulillah semula kita kontrol 1 bulan sekali, sekarang sudah 3 bulan.
Ya, 3 bulan sekali.
Dan nanti kemarin itu November, nanti Februari atau itu yang harus kontrol lagi.
Begitu, Mbak Fani.
Oke, Pak Mihdan, kami juga ingin lebih memperjelas terkait dengan proses.
Pembebasan atau permintaan pembebasan dari Pak Abu Bakar Ba'asyir yang sudah dilakukan selama beberapa bulan terakhir ya.
Dari pihak pemerintah siapa saja yang sudah mengunjungi Pak Abu Bakar Ba'asyir selain Pak Ryamizard Ryacudu dan juga Pak Yusril Ihza Mahendra? Dan
Seperti apa sebenarnya kalau bisa dielaborasi pembicaraan yang dilakukan?
Ya, rata-rata adalah kepentingannya berkaitan dengan kemanusiaan.
Karena Pak Yusril, kita sendiri sebetulnya juga sudah.
Memperhatikan tentang karena kami kan advokat penasihat hukumnya beliau ya.
Jadi hak hak beliau secara hukum itu kita perhatikan dan kita sampaikan.
Misalnya Ustadz itu seharusnya sudah.
Walaupun pada waktu itu sebelum Desember ya, itu ada rencana untuk dibebaskan.
Tetapi belum juga jadilah ya.
Perhitungan kami, Ustadz itu mempunyai hak PB pada tanggal 23 Desember kemarin.
Kita sudah mengusahakan kan itu jauh-jauh hari.
Jadi pada sekitar bulan September itu kita sudah mempersiapkan hal-hal yang berkaitan dengan hak beliau.
Untuk mendapatkan pembebasan bersyarat.
Tapi beliau tidak mau.
Nah, kalau harus syarat, beliau lebih baik menjalani saja seperti apa hukuman yang harus diberikan kepada beliau begitu.
Oleh karena itu kita tidak melakukan lagi mengurus untuk selanjutnya beliau bisa dibebaskan secara bersyarat begitu, Mbak Fani.
Baik, Pak Midan, kalau misalnya tadi bicara mengenai pembebasan bersyarat, Pak Abu Bakar Ba'asyir menolak.
Nah, kalau misalnya untuk pembebasan atau permintaan pembebasan yang tanpa syarat yang dijanjikan nanti,
Kalau misalnya tanggapan dari klien Anda seperti apa dan kira-kira mungkin ada pembicaraan terkait dengan rencana seperti apa yang akan dilakukan oleh Pak Abu Bakar.

Apakah ada perjanjian tertentu antara pemerintah dan pihak Anda maupun klien Anda?
Ya, sampai saat ini kan karena permintaannya juga tidak bersyarat.
Jadi beliau amat memperhatikan dan meminta itu untuk tidak.
Ya, artinya sampai saat ini kan pada situasi politik ya saat ini lagi gencar.
Beliau tidak ingin ada syarat-syarat yang berkaitan dengan kepentingan.
Tapi kalau berkaitan dengan kepentingan kenegaraan misalnya ya kan beliau dituduh sebagai apa namanya seolah-olah tokoh teroris begitu kan.
Nah, Ustadz sendiri dalam konteks itu.
Barangkali ini yang perlu diluruskan.
Ustadz itu sebetulnya amat keberatan untuk disangka sebagai tokoh teroris.
Beliau itu sebetulnya orang yang konsisten.
Istiqomah di dalam agama Islam.
Jadi beliau menyatakan sebagai orang yang bersikap tegas dalam konteks keislaman.
Nah, kalau kaitannya dengan terorisme,
Saya ingin menyampaikan bahwa ada juga pemikiran kami bahwa persoalan terorisme di Indonesia itu kan selalu dikaitkan dengan kepentingan politik.
Asing terhadap umat Islam.
Nah ini menurut saya Indonesia ini negara yang punya umat Islam paling besar di dunia.
Jadi kalau bisa justru sebetulnya patron untuk penanggulangan terorisme itu datangnya dari Indonesia.
Bukan dari negara lain yang membenci Islam.
Karena di Indonesia paling banyak ulama.
Paling banyak tokoh-tokoh.
Mereka bisa memberikan pemikiran.
Memberikan pencerahan bahwa ini adalah tindakan radikal yang tidak boleh.
Jadi bukan orang yang tidak tahu tentang Islam.
Sehingga salah kaprah semua itu.
Nah, ini saya pikir peranan Ustadz sebagai salah seorang ulama.
Dia bisa berperan untuk itu.
Baik, Pak Ahmad, terkait dengan peran Pak Ustadz atau Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Ke depannya, apakah ada janji atau mungkin rencana untuk program deradikalisasi?
Atau membantu pemerintah.
Untuk melaksanakan program deradikalisasi terhadap pihak-pihak lain yang juga dituduh terlibat dalam terorisme?
Barangkali bukan versi deradikalisasi, versi.
Versi barat ya.
Versi orang-orang yang tidak mengenal Islam secara baik.
Menurut hemat saya di Indonesia kan banyak tokoh-tokoh Islam.
Dan amat dihormati di dunia.
Oleh karena itu bukan hanya ustadz tentu.
Banyak ulama-ulama lain.
Yang bisa secara terbuka memberikan pencerahan tentang apa yang diajarkan di dalam Islam.
Ini kan banyak yang salah kaprah.
Bahkan di dunia saat ini ajaran ajaran Islam itu dicoba untuk dikriminalisasi.
Misalnya ajaran jihad itu adalah tindakan kriminal.
Padahal itu kan bagian bagian lain sebetulnya.
Merupakan bagian-bagian yang harus.
Dipelajari di setiap negara.
Bagaimana rakyat dan bangsanya, pemudanya untuk menjaga negaranya.
Ini kaitan dengan apa namanya idat tadi ya.
Kesiapan bahwa pemuda menjaga negaranya begitu.
Itu kan bagian kan sekarang tidak.
Oh, itu kriminal, itu tindakan terorisme.
Tidak dipahami bahwa ini menurut hemat saya sebenarnya harus dikaji secara mendasar.
Supaya juga Indonesia tidak menjadi.
Produk teroris terbesar.
Sampai sekarang saya pikir sudah ribuan tersangka-tersangka teroris yang ada di negara ini.
Begitu Mbak Fani.
Baik, terima kasih Pak Ahmad Midan atas waktunya.
Kita harapkan saja memang untuk ada kerjasama yang lebih menyeluruh ya ke depannya.
Terima kasih sekali lagi Pak Ahmad Midan atas waktunya.